Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Kota Solo identik dengan kuliner yang khas.
Tidak hanya olahan daging kambing saja yang menjadi juaranya.
Solo juga memiliki beragam cemilan hingga aneka olahan tahu yang memikat lidah.
Informasi kuliner ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Ngomongin soal camilan di kota Solo memang nggak ada habisnya.
Variannya banyak sekali dan bukan cuma serabi yang terkenal ini saja.
Tapi ada lagi makanan kecil lainnya yang tak kalah legit dari kota ini.
Ini salah satunya, kue ledre yang merupakan penganan olahan dari pisang raja, ketan, dan kelapa.
menurut sang penjual yang selalu
yang sudah membuat ledre sejak seribu sembilan ratus delapan puluh
Cara membuat ledre cukup mudah.
Adonan ketan dan kelapa yang sudah dikukus ini.
Ditipiskan untuk digoreng di atas wajan baja.
Kemudian, tambahkan adonan pisang raja yang sudah dilumatkan di atasnya.
Ini dia ledre yang sudah siap disantap.
Aromanya sedikit sangit dari kulit luar ledre yang sengaja dibuat gosong.
Ada rasa gurih yang didapat dari ketan dan juga kelapa yang digoreng tanpa menggunakan minyak.
Sementara itu rasa manisnya didapat secara alami dari pisang raja.
Karena memang kue ledre ini dibuat tanpa sedikit pun menggunakan gula.
Makanan ledre itu adalah makanan tradisional.
Sebelum saya lahir itu sudah ada makanan ledre itu.
Tapi waktu dulu itu masih keras, Mas.
Saya modifikasi supaya gimana caranya supaya tidak keras.
Itu saya kukus dulu ketan sama kelapanya.
Untuk mencicipi atau membawa pulang ledre pisang yang bisa tahan selama 24 jam,
Anda datang saja ke kawasan Kiai Haji Samanhudi.
Atau langsung ke dapur sang pembuat ledre di kampung wisata.
Makan ledre pisang saja tidak cukup.
Saya mau coba makanan khas lainnya.
Yaitu Tahu Kupat Solo di Jalan Perintis Kemerdekaan yang ramai pengunjung pada jam makan siang.
Tahu kupat Solo seharga Rp7.000 per porsi ini memakai tahu putih dan bakwan sebagai isinya.
Dan ini berbeda dengan kupat tahu Magelang atau kupat tahu dari Jawa Barat.
Keunikannya terletak pada kuah.
Kupat tahu.
Yang membedakan kalau dari Solo kan itu bumbu kecapnya itu yang pasti itu.
Bumbu kecapnya itu lain daripada yang lain.
Kalau Solo ciri khasnya manis.
Kalau di tempat lain biasanya kan pakai bumbu kacang.
Kalau sini enggak, jadi kecap.
Manis jadi rasa yang paling mendominasi dari tahu kupat asal Solo ini.
Tapi selain itu juga ada cita rasa gurih dan juga renyah yang didapat dari bakwan dan juga tahu di dalamnya.
Tapi kalau Anda ingin cita rasa yang lebih kuat lagi atau lebih kaya lagi, gampang saja.
Cukup tambahkan ulekan cabai rawit segar ini sebagai sambalnya.
Mahardika Utama, Indra Hadi, Solo, Jawa Tengah.